Apakah memang keras atau gimana?
Perwakilan Brazil, Indonesia dan DRC di situ.
Yang pertama itu kita tetap dengan pekerjaan utama kita.